Sejak pandemi COVID-19 memaksa berbagai negara.
Memberlakukan lockdown, kota-kota besar di sejumlah negara.
Terlihat sepi, termasuk di Jakarta.
Berkurangnya penggunaan alat transportasi.
Dan kegiatan industri berkontribusi pada berkurangnya polusi.
Dan emisi karbon.
Pada saat terjadi pandemi COVID-19 ini,
Perubahan penurunan ekonomi, penurunan konsumsi energi.
Terjadi penurunan signifikan dari polusi dan emisi GRK.
Dan seharusnya ini bisa menjadi peluang positif.
Untuk ditahan, efisiensi energinya ditingkatkan.
Supaya nanti pada saat new normal baru.
Ekonomi naik, tetapi lingkungan tetap terjaga. Ini.
Menurut data Direktorat Mitigasi KLHK 2000.
Secara nasional, emisi dari transportasi turun.
Dari mulai Maret hingga Mei.
Begitupun untuk emisi dari produksi dan konsumsi listrik.
Karena aktivitas orang lebih banyak di rumah.
Namun saat PSBB ini mulai direlaksasi,
Dan kegiatan ekonomi ini mulai kembali.
Berangsur normal seperti sebelumnya.
Kemungkinan besar masalah polusi ini.
Bisa kembali terjadi.
Seperti di Tiongkok misalnya.
Menunjukkan bahwa konsentrat partikel halus.
Dan nitrogen dioksida di Tiongkok saat ini.
Berada di level yang sama seperti satu tahun sebelumnya.
Menurut Senior Advisor Yayasan Mitra Hijau Diki Hindarto,
Snob effect perlu diwaspadai pada masa tatanan kehidupan baru.
Yaitu saat persediaan energi melimpah.
Tapi tidak tepat guna sehingga terjadi pemborosan energi.
Yang disebut sebagai efisiensi itu.
Adalah fungsi dari output atau fungsi dari hasil.
Sehingga kalau kita bicara energi yang kita pakai itu sedikit.
Belum tentu kemudian hasilnya itu optimal.
Di Indonesia dibandingkan dengan negara lain.
Energi persatuan produk kita itu cenderung lebih tinggi.
Karena peralatan kita, teknologi kita itu
Ada banyak industri yang kemudian sudah ketinggalan.
Upgrading teknologi ditambah dengan energy management.
Itu kemudian harus menjadi satu kesatuan.
Dan yang ketiga itu adalah masalah willingness dari pemerintah.
Pemerintah sendiri itu harus kemudian membuat
Satu panduan dan satu kebijakan.
Dan juga satu
untuk membuat kebijakan yang lebih baik

Untuk industri, untuk bangunan komersial, untuk transportasi.
Merubah kebiasaan lama untuk hidup lebih hemat energi.
Dan juga ramah lingkungan memang tidak semudah yang kita bayangkan ya.
Tetapi ini bisa dilakukan.
Selama kita tinggal di bumi ini sudah menjadi kewajiban kita.
Untuk menjaga agar planet kita ini tetap lestari.
Sehingga nyaman untuk dihuni serta aman juga untuk ditinggali.
Normal baru untuk kebiasaan baru.
Syara Mediana, Kurnia Yuniarwan, Jakarta.